Seorang warga desa Rancamanyar, Kecamatan Baleendah, Kabupaten Bandung ditemukan tewas di dalam sumur rumahnya pada Rabu siang.
Korban wanita berusia 55 tahun tersebut diketahui menginap penyakit epilepsi dan diduga terjatuh saat penyakitnya tersebut kambuh.
Berdasarkan informasi petugas pemadam kebakaran, pihak keluarga baru mengetahui kerabatnya terjatuh ke sumur.
Satu jam setelah kejadian dan langsung menghubungi Disdamkar Kabupaten Bandung.
Satu tim rescue diterjunkan untuk melakukan evakuasi.
Petugas cukup mengalami kesulitan karena sumur tersebut dalamnya 10 meter dengan diameter hanya 50 cm.
Jasad korban baru berhasil dievakuasi 1 jam kemudian.
Menurut saksi, korban yang memiliki riwayat penyakit epilepsi ini mengaku sakit kepala sebelum masuk ke kamar mandi.
Menurut saksi di TKP, korban memiliki penyakit epilepsi.
Kemungkinan korban dalam keadaan epilepsi dan kemudian langsung terjatuh.
Ke dalam sumur, kedalaman kurang lebih 10 meter.
Berlokasikan di Rancamanyar, Kabupaten Bandung.